Dan untuk mengetahui bagaimana kesiapan PT KAI menjelang arus mudik Lebaran 2017,
Kami telah tersambung via telepon dengan Senior Manager Humas PT KAI Daop 1,
Sudah ada Bapak Suprapto di sana. Pak Suprapto, halo, selamat sore.
Selamat sore kembali, Mbak.
Ya Pak Suprapto, seberapa siap proyeksi Anda untuk PT KAI melayani masyarakat yang akan mudik tahun ini?
Dan berapa besar kenaikan jumlah penumpang yang diproyeksi oleh PT KAI, Pak Suprapto?
Ya, terima kasih. Terkait dengan kesiapan, kita dari KPPK Daop 1 Jakarta terus berbenah.
Dan diharapkan pada nanti H-10 atau 15 Juni 2017.
Seluruh layanan kita sudah siap untuk melaksanakan masa angkutan Lebaran 2017.
Baik itu dari segi prasarana, sarana maupun fasilitas penunjang lainnya, Mbak.
Baik, menurut Anda berapa banyak jumlah penumpang ataupun kenaikan jumlah penumpang?
Untuk tahun ini, Pak Supra?
Dan berapa banyak, apakah ada penambahan gerbong untuk PT KAI melayani penumpang untuk Lebaran tahun ini, Pak?
Ya, untuk mudik tahun ini kita dari pihak PT KAI Daop 1 Jakarta.
Telah mengerahkan 52 perjalanan kereta api reguler.
Lalu ditambah 15 perjalanan kereta api tambahan gelombang pertama.
Dan sekarang kita dapat informasi yang lebih valid lagi.
Bahwa akan ada gelombang kedua.
Di mana ada 4 relasi rute baru dengan rangkaian baru juga dari Inka.
Ini namanya ekonomi premium.
Mulai masyarakat yang ingin memesan tiket KA Premium ini bersiap-siap, silakan.
Nanti dini hari pada tanggal 14 Juni.
Baik, ke mana saja Pak 4 tambahan tersebut bisa diinformasikan?
Tiket tambahan gelombang kedua ini.
Dari KA Mataram Premium.
Relasinya dari Pasar Senen tujuan Lempuyangan.
Ini jam berangkatnya pada pukul 21.
Lalu ada KA Gaya Baru Malam Selatan Premium.
Ini dari Pasar Senen tujuan Surabaya Gubeng, berangkat dari stasiun Pasar Senen pukul 13.00.

Tawang Jaya Premium, ini dari Pasar Senen tujuan Semarang Poncol, berangkat dari stasiun Pasar Senen pukul 18.
Lalu ada KA Mantap Premium, ya, ini berangkat dari stasiun Pasar Senen pada pukul 22.
Dari Pasar Senen tujuan Madiun, Mbak.
Pak Suprapto, berapa besar harganya untuk membeli per tiket ataupun per orang, Pak, untuk yang baru ini?
Ya, untuk harga tiket ini masih di bawah eksekutif, tapi di atas harga ekonomi pada umumnya ya.
Contohnya kalau untuk Mataram Premium ini tergantung tanggalnya juga ya.
Jadi dari tanggal 15 Juni sampai dengan 26 itu tarifnya 320.000.
Lalu kalau untuk dari tanggal 27 sampai dengan tanggal 11 Juli itu 150.000, Mbak.
Baik, Pak Suprapto, Anda menilai untuk pelayanan dari KAI sendiri terhadap arus mudik dan kemudian arus balik Lebaran tahun ini, apa yang membedakannya?
Karena tadi Anda menyatakan ada sebuah rute baru ya ataupun relasi baru yang kemudian diberikan kepada masyarakat.
Apakah untuk kemudahan membeli tiket?
Apakah sudah mulai terasa atau memang tiketnya sudah habis, Pak? Seperti apa?
Ya, Pak, untuk layanan tiket kita terus ya melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Baik. Pak Suprapto, Senior Manager Humas PT KAI Daop 1, tadi kita terputus tampaknya ada kendala teknis.
Tapi terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.